Banjir yang melanda Kapuk Muara Penjaringan Jakarta Utara pada Minggu siang mulai surut.
Banjir menyebabkan aktivitas warga terhambat karena meninggalkan banyak material.
Sebelumnya pada Sabtu kemarin banjir melanda wilayah ini setinggi 50 hingga 80 cm.
Kini ketinggian air mencapai 30 cm.
Warga mengaku banjir mengganggu aktivitas mereka karena membuat jalan tak bisa dilalui kendaraan.
Sehingga harus berjalan kaki.
Menurut Ketua RT 0704 Kapuk Muara, ada 3 RW yang terkena dampak banjir di Kapuk Muara.
Yakni RW 01, 04, dan 05 dari 1.000 rumah.
Akibat banjir ini warga terpaksa memarkirkan kendaraannya seperti sepeda motor dan juga mobil.
Di pinggir jalan atau dataran tinggi di kawasan ini.
Kalau keluar? Biasanya sih dari depan sana udah naik motor. Naik motor. Ya, nggak pernah jalan kaki kayak gini. Oh. Tapi sekarang karena lagi banjir, susah juga buat motor ke sana. Jadi terpaksa harus ke sana. Oh gitu. Lumayan.
Ganggu sih, kerja juga susah mau berangkatnya. Oh gitu.
Ketinggian air di sana berapa?
Kalau kemarin tuh agak tinggi, tapi sekarang alhamdulillah udah surut.
Sekarang berapa ketinggiannya?
Juga agak kurang. Kalau untuk
Kemarin debit airnya di Kali Angke hampir rata.
Dan di perumahan warga tergenang sekitar 50 sampai.
80 cm. Alhamdulillah dari semalam udah agak surutan, dan sekarang kondisinya seperti ini.